Namun sementara itu, Ketua Yayasan Dimas Kanjeng Marwah Daud Ibrahim datang ke Padepokan di Probolinggo dan disambut ratusan pengikut Taat Pribadi.
Ya, Marwah Daud melihat lokasi dan juga persediaan makanan para pengikut Padepokan.
Para pengikut Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Desa Wangkal, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur bersolawat dan bernyanyi lagu kebangsaan pada Sabtu siang.
Indonesia Raya, merdeka, merdeka.
Mereka menyambut kedatangan Ketua Yayasan Padepokan Dimas Kanjeng, Marwah Daud Ibrahim.
Politisi dan dokter lulusan American University di Washington, Amerika Serikat ini mendatangi ratusan tenda pengikut Taat Pribadi dan melihat kondisi para pengikutnya.
Tak hanya itu, Marwah Daud juga menanyakan persediaan makanan bagi kebutuhan ratusan pengikut yang masih setia di Padepokan.
Menurut Marwah Daud, sambil menunggu proses hukum Taat Pribadi,
Semua pengikut tidak boleh gelisah dan teguhkan prinsip.
Mereka diminta melakukan sholawat agar kasus yang menimpa Padepokan segera selesai.
Serahkan sepenuhnya kepada Majelis Ulama untuk.
Gimana itu? Memang ada Karena saya nggak tahu, saya sini fokus program dan yayasan. Silahkan Majelis Ulama sepenuhnya meneliti.
Tidak pernah tahu adanya penggandaan uang.
Pengadaan iya, penggandaan enggak. Bahwa ada iya.
Salah dengar teman-teman. Cek asli tidaknya gimana itu?
Serahkan ke BI.
Pihak Padepokan berharap kepolisian memberi izin Taat Pribadi melakukan ritual mendatangkan uang.
Dan disaksikan bersama agar mempercayai kelebihan pemimpin mereka.